PLN membeberkan kronologi penyebab padamnya listrik secara massal di sebagian Pulau Jawa.
Permasalahan pemadaman listrik ini mulai terjadi pada pukul 11.45 waktu Indonesia Barat.
Pada detik ke-27 pukul 11 lebih 45 waktu Indonesia Barat terjadi gangguan di saluran udara tegangan ekstra tinggi Ungaran Pemalang.
Tepatnya di sirkuit 1 yang disusul sirkuit kedua, sehingga dua-duanya mengalami gangguan.
Hal tersebut akibatnya terjadi penurunan tegangan.
Jadi pada pukul 11.48 saluran udara tegangan tinggi di Depok hingga Tasik mengalami gangguan.
Gangguan ini menjadi awal pemadaman di sistem Jawa Barat, Banten, dan DKI Jakarta.
Untuk memulihkan padamnya listrik, PLN memasok aliran listrik melalui PLTA Saguling dan PLTA Cirata sebagai penstabil daya dan tegangan.
Setelah melalui proses recovery, distrik di sejumlah titik.
Khususnya di Jakarta sudah mulai kembali menyala malam tadi sekitar pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Dan hingga kini PLN masih akan menginvestigasi lebih lanjut untuk mengetahui penyebab gangguan di sirkuit 1 dan 2 di saluran udara tegangan ekstra tinggi Ungaran Pemalang.